Hujan abu vulkanik terjadi di sejumlah desa yang berada di tiga kecamatan di lereng Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur.
Ketiga kecamatan itu yakni Kecamatan Candipuro, Pronojiwo, dan Pasrujambe.
Abu vulkanik Gunung Semeru bahkan tampak pekat, sehingga mengurangi jarak pandang di jalan raya.
BPBD Kabupaten Lumajang membagikan ribuan masker kepada warga yang terkena dampak hujan abu vulkanik dari Gunung Semeru.
Kita sudah menyebarkan masker ke seluruh jajaran. Yang awal ini kita 5.000 masker kita bawa ke atas.
Kemudian nanti kalau kurang kita sudah koordinasi dengan beberapa instansi termasuk di beberapa puskesmas di seputaran lereng Gunung Semeru.
Juga sudah menyiapkan masker, kemudian apabila itu nanti kurang lagi, BPBD stok masih ada.
Kemudian dari tadi BPBD Provinsi juga.
Menyiapkan akan memberikan tambahan persediaan masker.
Sementara itu, meningkatnya aktivitas Gunung Semeru menjadi level awas hingga Minggu sore tidak mengganggu penerbangan di Bandara Internasional Juanda, Surabaya dan Bandara Abdurrahman Saleh Malang.
Dihubungi melalui sambungan telepon, General Manager Airnav Cabang Surabaya, Eko Setiawan mengatakan, hingga Minggu siang ini, abu erupsi Gunung Semeru belum berdampak pada penerbangan di Surabaya dan Malang.
Meski begitu, Airnav cabang Surabaya dan Malang bersama dengan stakeholder terkait terus meningkatkan kewaspadaan.
Bila sebaran abu vulkanik Gunung Semeru mulai membahayakan, akan langsung segera dilakukan pengalihan hingga penutupan penerbangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.